Pertandingan final Piala Dunia antara Prancis melawan Kroasia yang berlangsung di Moskow, Rusia berlangsung meriah.
Di dalam kemeriahan ini ternyata ada drummer Indonesia asal Surabaya, Kunto Hartono, juga ambil bagian menghibur para supporter.
Ya, Kunto tampil selama 4 jam nonstop dengan mata tertutup di arena FIFA Fan Fest Moskow saat berlangsung laga final.
Kunto Hartono peraih tiga kali rekor dunia gebuk drum terlama asal Surabaya kembali beraksi.
Kali ini Kunto tampil di Rusia untuk ikut memeriahkan laga final Piala Dunia antara Perancis melawan Kroasia.
Kunto Hartono tampil di arena FIFA Fan Fest Moskwa, Rusia, menggebuk drum dengan mata tertutup, mengiringi 30 lagu selama 4 jam non-stop.
Aksi Kunto dimulai satu jam sebelum kick-off pertandingan final antara Prancis melawan Kroasia.
Penampilan Kunto Hartono turut memeriahkan final Piala Dunia Rusia ini sekaligus mengenalkan Indonesia kepada masyarakat dunia.
Saya juga untuk mensosialisasikan Asian Games 2018 Jakarta Palembang yang akan digelar bulan depan.
Kunto Hartono merupakan pria asal Surabaya yang telah 3 kali memecahkan rekor dunia di Jakarta, Malang, dan Palembang.
Pada aksi terakhir di Bumi Sriwijaya, Kunto berhasil mencatatkan waktu selama 145 jam bermain drum tanpa henti di atas panggung.
Wahyu Pratama, Surabaya.